Selanjutnya ada informasi dari petugas Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur.
Yang menangkap ular sanca sepanjang 5 meter di sebuah gudang rumah warga.
Di kawasan Cipinang Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur.
Ular ini bersarang di dalam gudang dan baru diketahui pemilik rumah.
Saat akan beraktivitas pada Senin pagi.
Sebanyak 4 personel dari tim rescue pemadaman kebakaran Jatinegara
Diterjunkan untuk menangkap ular sanca yang berada di sebuah gudang rumah warga.
Di Jalan Haji Yahya, Cipinang Cempedak, Kecamatan Jatinegara, Jakarta Timur.
Proses evakuasi ular sanca sepanjang 5 meter ini dilakukan dengan sangat hati-hati.
Menggunakan alat penjepit khusus ular.
Saat hendak ditangkap, ular sempat melakukan perlawanan dan berusaha kabur.
Meski begitu, petugas akhirnya berhasil menangkap ular sanca.
Dan langsung memasukkannya ke dalam karung.
Warga sekaligus pemilik rumah mengucapkan terima kasih.
Atas tanggapnya tim pemadam kebakaran dalam menangkap ular yang meresahkan warga.
Kapan terakhir Ade melihat ular sanca ini?
Tadi sekitar 10.
Dan Kakak alhamdulillah langsung diterima.
Telepon langsung pemadam kebakaran langsung ke sini.
Selanjutnya, ular yang berhasil ditangkap langsung dibawa.
Petugas ke kantor pemadam kebakaran sektor Jatinegara.
Ada juga ular piton ukuran 5 meter yang mengancam warga ini berhasil ditangkap oleh tim rescue pemadam kebakaran Kota Pekanbaru.
Sebelumnya, ular itu pernah ditangkap oleh warga dan lepas kembali.
Tim rescue pemadam kebakaran Pekanbaru langsung melakukan
Melakukan penangkapan terhadap ular piton berukuran 5 meter.
Ular yang bersembunyi di dalam lemari pos ronda perumahan warga di Kecamatan 50.
Kemudian berhasil ditangkap menggunakan alat khusus.
Menurut Wakil Danton Rescue Damkar Pekanbaru,
Ular piton tersebut sebelumnya sudah ditangkap oleh warga.
Kita mendapatkan laporan dari warga Kecamatan.
Memberitahukan bahwasanya ada seekor ular yang berada di kotak lemari pos ronda.
Kita bersama tim langsung menuju ke lokasi.
Sampai di sana kita memastikan keberadaan ular tersebut.
Kita beserta rekan-rekan mempersiapkan peralatan.
Guna melakukan evakuasi ular tersebut.
Ular jenisnya jenis piton ataupun sanca.
Untuk panjangnya lebih kurang 4-5 meter.
Nantinya ular piton yang ditangkap oleh tim damkar.
Akan dibawa ke kantor pemadam kebakaran Pekanbaru.
Sebelum dilepasliarkan di lokasi habitatnya di Provinsi Riau.